Kenalin, nama aku Salman Al-Muhammadi.
Halo, perkenalkan nama saya Sifani Kanditya Devi.
Halo, perkenalkan nama aku Arfianti Nazila Nira.
Halo semuanya, nama aku Kevin Nuren Abdul.
Konsumsi dan investasi itu sama-sama bermanfaat ketika kita menerapkannya juga benar.
Karena di umur kita ini, pastinya kita juga harus menabung untuk masa depan kita.
Dan menurut aku, cara menabung yang paling benar adalah dengan cara investasi.
Aku lebih cenderung menghabiskan nilai guna.
Karena aku juga belum terlalu fokus terhadap investasi.
Terlebih di reksadana atau mungkin saham gitu.
Karena aku juga belum mengerti dan terlalu takut akan resikonya.
Jadi aku lebih fokus terhadap investasi untuk skill di masa depan.
Itu konsumsi itu ketika kita membeli sebuah barang.
Barang yang mana barang tersebut tuh kita gunakan langsung.
Sedangkan untuk investasi itu kita mengeluarkan uang.
Nah, uangnya itu masih belum kita bisa nikmati nih keuntungannya.
Kita bisa nikmatin keuntungannya berapa waktu kemudian.
Kayak membutuhkan waktu 1 tahun ataupun 1 tahun lebih gitu.
Apa Z itu biasanya aku dapat tuh tergantung aku lama.
Nah, itu aku tergantung dikasihnya lebih atau enggak gitu.
Nah, dari situ aku mikir konsumsi aku tuh nggak boleh terlalu banyak atau boros.
Karena kadang tuh kuliah itu nggak setiap hari kan.
Nah, untuk bisa menghidupi aku satu bulan ke depan.
Jadi aku apa ya, menggunakan uang itu tuh sesuai dengan kebutuhan aku aja.
Tapi kalau misalkan aku masih bisa ada sisa dan bisa nyimpen.
Nah, itu bisa nanti untuk bulan ke depannya.
Atau untuk ditabung di bank dan di lain-lain gitu.
Aku coba diatur yang benar kalau misalkan dari uang saku.
Jangan terlalu konsumsi berlebihan karena sesungguhnya berlebihan itu tidak baik.
Misal kayak makan, transportasi dan sebagainya.
Dan nabungnya itu seperti yang aku katakan tadi.
Itu ke instrumen investasi gitu.
Konsumsi dan investasi itu sangat berhubungan.
Jadi gimana kalau kita konsumsi kayak aku nih generasi Z ini kan butuh banget ya.
Konsumsi, contohnya beli HP, terus pengen beli laptop dan lain-lain.
Nah, tapi di situ kita juga harus tahu apakah uang itu cukup atau enggak.
Dan di sini nih, kalau misalkan kalian bisa mengelola uang dengan baik.
Kalian tuh bakal tahu gimana sih caranya untuk nanti konsumsi.
Untuk dana tabung, atau untuk investasi.
Nah, dari konsumsi tersebut kita kan cukup nih.
Nah, dari situ investasi itu kita bisa nilainya bisa bertambah.
Nah, terus dari uang investasi tersebut,
Tadi, bisa nggak sih bisa berhubungan dengan pertumbuhan ekonomi?
Jadi kalau investasi kita udah baik,
Terus kita udah tahu dasar-dasar yang jelas terkait dengan investasi tadi.
Terus tadi ada kebijakan Bank Indonesia yang bisa digunain untuk meningkatkan nilai jual.
Maka nantinya uang kita kan bisa bertambah.
Bisa kita gunain lagi nih buat hal-hal yang lebih
Ataupun untuk memenuhi kepuasan kita gitu.